Masih bersama CNN Indonesia Live, ratusan orang mendatangi kampus Universitas Trisakti di Jakarta Barat.
Puluhan orang yang berada di dalam kampus diperiksa polisi karena mereka bukan karyawan ataupun mahasiswa Trisakti.
Mengantisipasi terjadinya hal yang tidak diinginkan, pintu pagar kampus Trisakti sempat dikunci.
Bahkan karyawan dan mahasiswa pun tidak diperkenankan masuk ke area kampus.
Akibatnya kegiatan orientasi mahasiswa baru di kampus terganggu.
Rencananya hari ini akan dilangsungkan pelantikan rektor baru Universitas Trisakti, Edi Shandi Hamid.
Reinhard Sirait di Kampus Trisakti, Jakarta Barat.
Reinhard, bagaimana situasi terkini di kampus Trisakti?
Banyak foto-foto di media sosial menunjukkan keramaian yang luar biasa di depan kampus.
Saat ini saya ada di dalam kampus Universitas Trisakti yang sejak subuh tadi pada pukul 3 pagi sempat mencekam.
Karena kedatangan sejumlah orang yang menamakan perwakilan dari pihak Yayasan Universitas Trisakti.
Dan kondisi real saat ini di kampus Trisakti saat ini sebenarnya sudah lebih kondusif dibanding dengan pagi tadi.
Namun masih terlihat ada sejumlah petugas kepolisian yang berjaga-jaga baik di depan gerbang maupun di dalam kampus Trisakti sendiri.
Singkatnya begini sebenarnya Putri.
Ada persengketaan antara pihak Yayasan Universitas Trisakti dengan pihak otoritas Trisakti sendiri.
Dan tadi sempat mendapatkan perlawanan.
Dari pihak kampus dan juga dari pihak mahasiswa kampus terkait dengan kedatangan dari pihak-pihak yang menamakan dirinya merupakan yayasan dari Universitas Trisakti.
Ini kedatangannya ingin mengajukan nama Rektor Insinyur Edi Hamid begitu yang dikatakan menjadi rektor baru Trisakti.
Namun mendapatkan pertentangan dari pihak kampus, dari otoritas dan juga dari pihak mahasiswa.
Dan tadi baru saja Kapolda Metro Jaya hadir kembali di kampus Trisakti.
Kami belum dapat mengkonfirmasi apa yang Kapolda lakukan di sini.
Karena baru saja tadi hadir.
Sekitar 5 menit yang lalu.
Baru masuk ke dalam kampus dan saat ini kampus masih kondisinya dikunci atau ditutup begitu.
Di tepat di gedung belakang saya.
Untuk membahas lebih jauh lagi sebenarnya apa yang terjadi antara pihak yayasan dan juga pihak dari Otoritas Trisakti.
Saya sudah bersama dengan Prof. Dadan.
Ini merupakan senat dari Universitas Trisakti.
Sekretaris Senat begitu.
sekretari senat universitas trisakti
Baik, Prof Dadan.
Ini sempat terjadi persengketaan.
Ini sudah cukup lama sebenarnya kasusnya berjalan.
sejak tahun dua ribu dua
Ini akan berakhir bermuara ke mana sebenarnya, Prof?
Kalau kita nyatakan persengketaan atau konflik kan kayak berebut ruko aja.
Ini bukan begitu kalimatnya.
Jadi kami dari pimpinan universitas yang mengelola universitas ini mempunyai pandangan yang berbeda dengan yayasan.
Pandangan kami adalah secara faktual, secara sejarah.
bahwa trisakti itu adalah universitas yang didirikan negara pada tahun seribu sembilan ratus lima puluh
Nah, tetapi pihak yayasan merasa bahwa Universitas Sakti itu adalah milik mereka.
Karena ada surat Menteri Daud Yusuf, yaitu 13 tahun setelah Trisakti berdiri.
Ke yayasan. Kami berpendapat bahwa tidak.
Trisakti ini adalah universitas yang didirikan oleh negara pada tahun 65.
Dulu ada Universitas Respublika yang didirikan oleh Yayasan Baperki gitu ya kira-kira.
Tapi universitas itu adalah menjadi konsentrasi gerakan komunis.
Dan itu dibubarkan.
Maka Universitas Respublika itu ditutup, gitu kan.
Kemudian karena PKI itu terusir, selesai.
Maka kemudian pemerintah gitu kan di atas puing-puing Respublika mendirikan universitas yang namanya Trisakti.
Artinya berarti dari pihak otoritas kampus ini menolak rektor yang diajukan oleh pihak yayasan.
Oh iya, kenapa?
Karena kita menyatakan bahwa ini sedang adakan perjuangan.
Perjuangan untuk menyatakan Trisakti adalah universitas negara.
Nah, tiba-tiba kemudian tanggal 28 Juni, ini setelah sekian lama proses.
Waktu Pak Nuh itu kita hampir menjadi negeri.
Karena memang sejatinya negara.
Nah, tiba-tiba tanggal 28 Juni itu ada pelantikan rektor yayasan.
Yang kita tidak tahu, tidak melalui proses.
Karena saya sebagai sekretaris senat.
Harusnya pemilihan rektor itu sesuai dengan kaidah-kaidah di mana pun melalui sebuah proses.
Oleh karena itu kami seluruh senat menolak dari rektor yang ditunjuk oleh yayasan.
Memang pada saat pelantikan oleh yayasan, menteri hadir dan dilantiknya bukan di kampus ini.
Atau di Bintaro, di sekolah tinggi pariwisata dan sebagainya.
Posisi rektor saat ini ada di mana, Pak?
Posisi rektor ada di sini.
Posisi Rektor Trisakti ada di sini.
Seluruh sivitas akademika di sini.
Nah, kemudian kita datang ke menteri.
Ini kenapa ada seperti ini?
Ini kan dalam proses perundingan.
Tiba-tiba kemudian menteri mengatakan Anda harus terima ini rektor.
Nah, kita katakan kalau nggak diterima gimana?
Kami sudah menolak loh, tidak mengikuti proses.
Masa Pak Menteri membiarkan kami tidak gitu proses?
Adakah langkah hukum selanjutnya nanti akan ditempuh baik dari pihak universitas ataupun dari pihak yayasan?
Kalau langkah hukum dari kita sebenarnya gini ya.
Langkah hukum itu kan sebenarnya last resort gitu.
Kita harus berbicara pada Pak Menteri untuk mengatakan.
Ini harta negara loh, Anda harus hadir mengelola ini. Tapi
Karena kemudian, nah ini baru akan masuk ke dalam hukum.
Karena tiba-tiba proses pengolahan data yang namanya PDPT, pangkalan data kita,
Passwordnya oleh menteri diserahkan ke rektor yayasan.
Artinya apa? Artinya sekarang kita tidak bisa mengakses ke dalam data.
Nah, ini seolah-olah adalah proses administrasi akademis tidak berjalan, kira-kira.
Oleh karena itu kita akan melakukan langkah hukum.
Pak Menteri, tindakan Bapak ini tidak benar.
Jadi akan ada langkah hukum dari pihak universitas.
Prof Dadan, muara dari
Perselisihan begitu ya, perbedaan pendapat antara yayasan dengan otoritas kampus sebenarnya juga akan berdampak pada mahasiswa.
Bagaimana saat ini aktivitas belajar mengajar dari mahasiswa? Apakah terganggu?
Sebenarnya begini, proses belajar mengajar tidak ada yang terganggu.
Uang namanya dekan-dekan adalah di sini, rektornya ada, senat ada, dosen ada, mahasiswa ada.
Yang terganggu justru karena menteri mengalihkan password PDPT.
Jadi kalau misalnya mahasiswa ujian, selesai ujian kan kita harus masukkan ke dalam database.
Siapa dan menteri apa?
Oh, Menteri Pak Nasir, Menteri Menristek Dikti.
Jadi kemudian yang mengganggu proses sebenarnya karena Pak Menteri mengalihkan PDPT, mengalihkan passwordnya.
Kalau mahasiswa kuliah belajar, orang namanya dosen kita ada 2000 ngajar seperti biasa.
Ujian seperti biasa, kemarin penerimaan mahasiswa baru.
Jadi nggak ada menjadi masalah apa-apa.
Baik. Pak Prof Dadan, kampus ditutupkah saat ini melihat kondisi seperti ini?
Sebenarnya begini, karena tadi tiba-tiba jam 3 pagi gitu ada serombongan orang yang dengan yayasan.
Ada premannya, ada yang berpakaian satpam, itu kemudian masuk jam 3 pagi.
Nah, tentu saja kemudian kita bagaimana menjalankan perkuliahan gitu kan, karena hal semacam ini.
artinya terhenti sementara untuk hari ini
Tapi kita tetap mengagendakan, karena besok sebenarnya di kampus ini, di jurusan FTI akan ada pameran.
Pameran yang sudah dipersiapkan 6 bulan.
Dan akan datang duta besar dari India.
Kita katakan besok jalan terus.
Kenapa? Karena ini kegiatan adalah memperlihatkan hasil karya mahasiswa, hasil karya dosen, dan akan.
Ada duta besar dari luar negeri.
Tetap kita mengatakan bahwa ini berjalan dengan baik.
Akan dijalankan dengan baik.
Besok sudah mulai normal kembali, Pak?
Ya harapannya siang ini juga normal begitu kan.
Yang membuat tidak normal bukan kita.
Kita datang mau bekerja secara normal, tiba-tiba kampus sudah diduduki orang.
Tapi kalau misalnya sekarang kita lihat tadi Pak Polisi dari Kapolda, dari Polres.
Itu mengusir orang-orang yang tidak berhak.
Kecuali yayasannya ada di sini.
Tapi kalau bangsanya yang preman-preman sudah diusir, itu kita berterima kasih sekali kepada polisi.
Kan, kira-kira gitu.
Jadi saat ini Kapolda juga baru datang.
Entah nanti akan ada bentuk seperti apa negosiasi yang dilakukan.
Untuk kita harapkan ada jalan keluar antara pihak universitas dan juga pihak yayasan.
Terima kasih Prof Dadan.
Ya, demikian Putri perbincangan saya bersama dengan Prof Dadan.
Merupakan Sekretaris Senat Universitas Trisakti.
Yang memang saat ini masih ditutup untuk sementara.
Karena masih terjadi perselisihan begitu.
Dan tadi Kapolda baru datang.
Kita akan tunggu nanti apa hasil dari kedatangan Kapolda.
Apakah ada solusi dari permasalahan antara universitas dan juga pihak?
Pihak yayasan yang sudah berjalan begitu lama sejak tahun 2002.
Atau ada langkah hukum yang akan ditempuh selanjutnya.
Kita kembali ke studio, Putri.
Baik, Reinhard Sirait dari Universitas Trisakti di Jakarta.